Bercokol di pusat ibu kota.
Senen punya banyak cerita.
Masa lalunya yang terbilang suram.
Masih membekas diingatan siapa pun yang memiliki pengalaman dengan kawasan ini.
Seiring bergulirnya waktu, bagaimana kabar Senen kini?
Hiruk pikuk angkutan umum di Terminal Pasar Senen menghiasinya setiap hari.
Dulu, terminal ini dikenal rawan tindakan kriminal.
Mulai dari aksi pencopetan hingga penodongan senjata tajam.
Pak Waslan, ini udah lama kan jadi sopir bajai, dari tahun berapa?

77. Dari tahun 77 sudah melihat perubahan Terminal Pasar Senen nih.
Dulu memang rawan aksi kejahatan, copet atau gimana nih?
Emang itu, begitulah disituin tempatnya zaman dulu.
Sebagai salah satu pasar tertua di Jakarta,
Eksistensi Pasar Senen juga turut andil menjadikan kawasan Senen sebagai pusat perdagangan ibu kota.
Pasar ini eksis sejak 1700.
Awalnya, pasar ini hanya buka setiap Senin.
Pada tahun 1766, pasar ini baru kemudian dibuka pada hari selain Senin.
Dulu kegiatan perdagangan di pasar ini didominasi oleh etnis Tionghoa.
Sekarang tidak lagi.
Banyak warga pendatang yang berjualan di sini.
Bang Kurdi, jualan di pasar ini sudah dari tahun berapa?
Dari tahun 78, sudah lama loh.
Di sini menjual juga nih rempah-rempah atau bahan-bahan untuk masakan khas Batak.
Terus juga di sini ada bawang batak, juga ada rias nih.
Ini rias kecombrang untuk ikan arsik nih biasanya.
Yang saya suka ini nih, daun bangun-bangun.
Aromanya. Kira-kira omset per hari berapa, Bang?
Ya sekarang 7.000 lah paling semenjak corona itu.
Juta lah gitu.
Juta, lumayan ya menggerakkan perekonomian warga di sini.
Tak hanya menyediakan bahan pangan,
Kerap dijadikan tempat untuk berburu pakaian bekas.
Bagi Anda yang gemar thrifting atau hobi berbelanja barang bekas.
Cocok nih belanja di pasar ini.
Lebih suka beli baju baru atau baju bekas?
Beli baju bekas sih.
Lebih murah aja, terus banyak variannya.
Tapi ingat ya, pastikan baju yang Anda beli ini.
Tidak mengganggu kesehatan.
Di kawasan Senen ada pula destinasi kuliner legendaris.
Tepatnya di Jalan Keramat Raya.
Restoran es krim yang eksis sejak tahun 1939 ini.
Mayoritas rasa buah-buahan.
Harganya mulai 7 hingga 10 ribu rupiah.
Ini rasa durian.
Pas banget sama teksturnya nih.
Kawasan Senen menyimpan banyak kisah.
Sisi gelap dan terang kawasan yang berlokasi di Kecamatan Senen ini menjadi cerita tersendiri.
Di sudut kota metropolitan bernama Jakarta.
Victor Pangaribuan, Fajar Bolivia, Jakarta.